Sementara itu, Badan Reserse Kriminal Mabes Polri kembali menangkap pelaku yang terlibat dalam kasus vaksin palsu Rabu malam.
Tersangka berinisial ME yang berprofesi sebagai bidan.
Direktur Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim Mabes Polri, Brigjen Polisi Agung Setia mengatakan
Tersangka ME ditangkap di klinik tempatnya berpraktik di kawasan Ciracas, Jakarta Timur.
Ia diduga terlibat dalam pemberian vaksin palsu kepada bayi yang menjadi pasiennya.
Selain itu, dua orang lain ditangkap di kawasan Cakung, Jakarta Timur, Rabu malam.
Namun status keduanya masih sebagai terperiksa.
Dengan tertangkapnya ME, kini total ada 17 tersangka kasus vaksin palsu.
Melalui keterangan ME akan diketahui berapa banyak bayi yang sudah terpapar vaksin palsu di tempatnya melakukan praktik bidan.
Ya, dia tenaga medis sekaligus mendistribusikan juga ke tempat yang lain. Diamankan di mana? Ada di Bareskrim. Ada, ya, ada dari Jakarta Timur semalam kita tangkap.
Yang hari ini kita tempat praktek itu yang kita akan mau lihat.
Ada tiga yang ditangkap, tapi satu baru jadi tersangka.
Ya, dua masih diperiksa. Ya.